Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan telah menentukan harga eceran tertinggi untuk minyak goreng curah sebesar Rp15.500 per kilo atau Rp14.000.
Namun rupanya harga minyak goreng curah di Pasar Cipete, Jakarta Selatan masih berkisar di angka Rp20.000 per kilo.
Memasuki pekan kedua bulan Ramadan dan jelang Idul Fitri, harga minyak goreng curah belum menunjukkan penurunan yang signifikan.
Terpantau di Pasar Cipete, Jakarta Selatan, para pedagang minyak goreng curah mengaku akan merugi jika mengikuti harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah.
Namun demikian, tidak terjadi kelangkaan stok minyak goreng curah dan diprediksi aman hingga Lebaran nanti.